Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Yang lain pada ke mana, Jak?
Si Pur lagi mau nembak gebetannya.
Nembak ani maksudnya?
Bukan, dia punya gebetan baru.
Namanya Citra, temennya Ineke.
Yang bener lu, Jak.
Saya nggak ada maksud apa-apa sih.
Baru di kampung sini ya?
Iya, saya baru datang dari kampung.
Mau nemenin suami saya.
Biasa dipanggil Tisna.
Kalau saya mah biasanya manggil Pipi.
Jadi ini istrinya Tisna.
Bisa aja tuh anak.
Saya jalan dulu ya.
Saya boleh nanya enggak?
Kalau beli TV bisa kredit nggak, Pak?
Syaratnya apa aja, Pak?
KK domisili dari RT.
Itu aja, Pak.
Saya tukang ojek, Pak.
Yang biasa mangkal di pengkolan.
Oh, tukang ojek.
Iya, Pak, tukang ojek.
Fermipannya di mana, Pok?
Kok nggak ada?
Kalau ada di mana?
Kok nggak ada?
Kalau nggak ada ya berarti habis.
Yaudah, saya beli dulu kalau gitu.
Biar saya aja yang beli.
Sekalian jalan-jalan di sini bete.
Gue semalaman udah mikir mateng-mateng, Jack.
Kayaknya gue milih Citra aja.
Selama ini gue ngejar-ngejar Ani juga.
Nggak pernah ada respon.
Yang ada malah makan hati terus.
Kalau lo udah milih.
Langsung tembak aja Citranya.
Biar dia tahu kalau lo demen sama dia.
Bang, ojek bang.
Tadi ada langganan situ nyariin.
Mau beli bubur?
Terus.
terus orangnya pergi lagi
Tawarkan ketoprak.
Eh, dia mau.
Maaf, Mbak cari rumah siapa?
Ah, enggak, saya cuma mau jalan-jalan aja.
Oh, Mbak baru pindah di sini.
Kenalin, saya Iyo, istrinya Kang Tisna tukang ojek di Pengkolan.
Iya, Iyo. Kan barusan saya udah bilang saya Iyo, istrinya Kang Tisna.
Ini Bang ya. Ya.
Ya gue mau ngopi di warung Salim.
Ntar aja, Jak, lu ngopi dulu pakai duit lu.
Gue mau ngajak keluar.
Citra, terus nembak Citra.
Ini siapa? Mau tahu aja.
Yang lain pada ke mana, Jak?
Si Pur lagi mau nembak gebetannya.
Nembak ani maksudnya?
Bukan, dia punya gebetan baru.
Namanya Citra, temennya Ineke.
Yang bener lu, Jak.
Berarti saingan gue kurang atuh.
Cuma tetep aja, ani kagak demen sama lo.
Lem, bikin kopi satu buat gua.
Mas Pur nyari Citra.
Ada di belakang.
Bukan, lagi masak mie instan.
Lama nggak ya?
Gue nggak tahu.
Mertua lu tuh si Mai.
Sering kedatangan laki-laki ya?
Temen SMA-nya emak.
Kalau ngapelin.
Itu hampir tiap hari.
Kalah yang muda-muda.
Kok baru datang ke Jakarta?
Eh, Kang Tisna baru punya kontrakan yang ada kamarnya.
Terus sebelum pindah ke kontrakan yang sekarang.
Kang Tisna tidur di mana?
Di ruang tamu.
Kalau ada tamu gimana?
ke jam dua belas pagi
bukan making video itu
Kamu kenapa, Pur?
Gue lagi galau, Tis.
Saya juga lagi galau.
Galau kenapa lu?
Tadi saya habis dari toko elektronik.
Etis, gue lagi galau lu malah pamer.
Siapa yang pamer, Pur?
Tadi lu bilang dari toko TV.
Saya bukan pamer, Pur.
Saya mau curhat.
Alah, curhat apaan?
Lu bilang dari toko TV.
Lu mau beli TV kan, lu pamer kan sama gue?
Masya Allah, Pur.
Kalau saya mau pamer mah.
Saya ceritanya sambil senyum atuh.
Ini kan saya ceritanya sambil sedih.
Sedih kenapa lu?
Nggak jadi ceritanya ah.
Kalau kamu nanyanya jutek kayak gitu.
Kita berdua sama ya.
Sama sama punya suami.
Tukang ojek.
Terus sama sama belum punya momongan.
Tapi Potati udah punya TV kan?
Punya, emang kenapa?
Kalau masalah itu belum sama.
Soalnya saya mah belum punya TV.
Mau ngurusin batu akik gua.
Ada yang mau beli?